Nama Viola Davis sebetulnya sudah lama terjun ke dunia hiburan.
Ia telah bermain teater di tahun 92 serta memulai serial TV dan film pertamanya di tahun 96.
Namun belakangan namanya semakin melambung.
Ia pun menjadi aktris pertama yang mendapatkan Hollywood Walk of Fame.
Tahun 2017 juga menjadi tahun penuh keberkahan bagi Viola Davis.
Di awal tahun ini, ia telah mendapatkan 5 penghargaan di berbagai festival film internasional untuk perannya dalam film Fences.
Sebut saja SAG Awards, lalu Golden Globes Awards.
Belum lagi, karena perannya dalam film Fences, dia juga mendapatkan nominasi dalam Oscar dan juga BAFTA.
Namun hingga kini hasilnya belum diumumkan.
Bukan hanya memenangkan banyak penghargaan, Viola Davis juga memecahkan banyak rekor di awal tahun.
Di antaranya ia menjadi aktris Afro-Amerika yang pernah mendapatkan 3 nominasi Oscar sepanjang masa.
Lalu, ia adalah aktris Afro-Amerika yang pernah mendapatkan 5 Piala SAG Awards. Fifth grade education.
Viola juga mempunyai kebiasaan menghadirkan pidato yang berani.
Berani mengkritik situasi industri perfilman saat itu.
Contohnya ketika tahun 2015 ia mendapatkan Piala Emmy, Viola banyak dipuji karena pidatonya.
Menyamaratakan antara aktor aktris kulit hitam dengan aktor lain.
lalu pada tahun dua ribu tujuh belas saat ia menerima piala emmy viola juga mendapatkan piala award
Ia menerima Piala Golden Globes, ia menyentil kebiasaan Hollywood yang memproduksi film untuk orientasi uang, bukan hasil realisasi mimpi dan juga hati.
It's not every day that Hollywood thinks of translating a play to screen.
It doesn't scream moneymaker, you know?
But it does scream art.
Kerja keras dan passion adalah dua hal yang bisa kita tiru dari sosok Viola Davis.
Telah membuat dirinya menjadi sosok aktris yang diperhitungkan di Hollywood, bahkan di dunia.